Dan masih dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, tapi dalam sidang kasus suap reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Ya, staf khusus Gubernur DKI Jakarta Sunny Tanuwijaya memberikan kesaksian untuk terdakwa anggota DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi.
Dalam kesaksiannya, Suni, hakim dan juga jaksa penuntut umum.
Kerap mempertanyakan soal besaran kontribusi tambahan bagi pengembang.
Yang termaktub dalam rancangan peraturan daerah tentang reklamasi pesisir pantai utara Jakarta.
Dari nilai jual objek pajak atau NJOP tiap proyek reklamasi karena dianggap membebani finansial pengembang.
Selain itu, Suni juga sempat ditanya mengenai kedekatannya dengan M. Sanusi.
Suni mengakui ia sempat berdiskusi mengenai raperda reklamasi melalui sambungan telepon sebanyak dua kali.
Sementara Sanusi mengatakan komunikasinya dengan Suni menyoal raperda reklamasi.
Telah dijalin sebanyak tiga kali.
Sidang tindak pidana korupsi terkait suap reklamasi Jakarta.
Dengan terdakwa politisi Gerindra M. Sanusi akan dilanjutkan Rabu 7 September 2016.